Diperlukan pembinaan dan pendampingan dari pemerintah maupun pihak ketiga secara baik dan konsisten.
Bumbu kacang yang masih menggumpal dicampur air hangat agar larut.
Oleh karena itu ini menjadi warning juga bagi pelaku kegiatan-kegiatan ilegal ini.
Nah, inilah yang saya katakan bahwa saya menyetir pendapat dari Hakim Konstitusi yang mulia, yaitu Pak Arief.
Ini berdasarkan Undang-Undang OJK dan Undang-Undang P2SK bahwa.
Itu karena saya tidak ingin membuat semacam kisah sejarah ya atau historical chronicle.